Ratu Mermania bagian 2.
Ratu kerajaan bawah laut Mermania telah jatuh sakit parah.
Tuan setianya telah datang dengan ide untuk mengumumkan sebuah kontes.
Rakyat Mermania yang terhormat.
Siapa pun yang membawa kembali mawar ajaib dari dunia manusia.
Akan dihadiahi permata paling berharga dari peti kerajaan.
Hanya Squatch yang tahu pentingnya mawar ajaib.
Dia sangat ingin menyelamatkan Ratu Isabellanya.
Para rakyat Mermania yang tidak menyadari kegunaan sebenarnya dari bunga ajaib itu.
Memulai perjalanan menantang mereka keluar dari lautan.
Tidak ada yang yakin di mana harus mencari bunga ajaib itu.
Tetapi hal tentang permata dari peti kerajaan sangat menarik bagi semua orang.
Semua terlibat dalam kontes kejutan ini.
Hei, mengapa kau belum siap juga?
Semuanya sedang dalam perjalanan untuk mencari bunga ajaib.
Apa kau tidak ikut?
Bunga ajaib di tanah.
Jauh dari air yang aman.
Tidak ada bunga ajaib, Fiona.
Dan kalau memang ada, kau melihatnya dengan benar.
Hah, kau terlalu memikirkan dirimu sendiri.
Semoga kau berubah pikiran.
Hanya sesuatu yang ajaib yang bisa membuatku pergi mencari sihir.
Squat semakin mengkhawatirkan Ratu Isabella.
Apa menurutmu ada mawar ajaib?
Sesi tidak tersentuh oleh semua keributan itu.
Dia tidak tertarik pada permata.
Apa pun atau dia percaya pada sihir.
Dia berenang menjauh dari Mermania, melintasi lautan seolah olah tidak ada yang terjadi.
Saat sesi berenang, dia melihat sebuah perahu yang penuh dengan manusia secara acak melemparkan barang-barang ke laut.
Itu bukan monster, ini duyung.
Sesi yang
Nakal mengambil.
Sikat rambut yang.
Disimpan di.
Sesi pemberani dan terkenal jahat.
Yaitu, dia penuh dengan kenakalan.
Dia tahu rumahnya dan tidak takut dikejar.
Dia berputar-putar melintasi lautan, bahagia dan penuh kehidupan.
Kenapa dia tidak takut?
Aku tidak berpikir ini adalah ide yang baik.
Mereka memiliki permata yang indah.
Ikuti saja dia.
Sesi tahu bahwa manusia tidak akan berhenti mengikuti.
Kau ingin mengikutiku ke bawah air, kan?
Wanita itu sangat bersemangat sehingga tanpa berpikir dia melompat mengejar Sesi.
Aku tidak.
Sesi berenang kembali secepat yang dia bisa.
Tapi dia telah menyelam dengan sangat buruk sehingga butuh waktu lebih lama untuk mencapai wanita yang tenggelam itu.
Sesi semakin khawatir.
Tapi kemudian datanglah cahaya.
Oh, apa itu?
Sesi melihat ke atas saat lautan membawa wanita itu dengan aman menempatkannya kembali di perahu tersebut.
kau tahu apa
lalu dia menangis
Aku
Apa yang terjadi?
Saat Sesi melihat ke sumber cahaya, dia menyadari bahwa itu datang dari jauh.
Setelah memastikan bahwa wanita itu kembali ke tempat yang aman.
Dia mengikuti cahaya.
Aku, maaf, aku tidak akan serakah lagi.
Oh, laut tersayang, beri aku permata.
Tapi lautan tidak memberikannya.
Saat Sesi mengikuti cahaya hijau, cahaya itu menuju ke bawah air.
Sesi adalah putri duyung.
Tapi tidak ada makhluk yang diizinkan masuk.
Dalam itu ke dalam air.
Oke, aku seharusnya menjadi putri duyung.
Dan Putri Duyung seharusnya memiliki keberanian yang tinggi dan dalam.
Atau sesuatu seperti itu.
Aku harus memeriksa ini.
Sesi berenang mendekati cahaya hijau.
Dan akhirnya mencapai gua yang gelap.
Dan yang ditakutinya, cahaya hijau itu dipancarkan tidak lain tidak bukan oleh.
Sitor.
Selamat sore untukmu di lautan, Sesi.
Maksudku, maaf kalau aku salah, tapi maksudku kau tidak mungkin ada.
Oke, itu lebih buruk. Maksudku.
Terima kasih telah membantu wanita malang itu, aku rasa.
Ini adalah perairan Saltun.
Tidak ada yang pernah terluka di sini.
Katakan padaku, apakah kau di sini untuk mawar ajaib?
Jika air telah membawamu ke sini, maka ratu pasti sedang sakit keras.
Tunggu, apa? Ratu sedang sakit?
Tapi aku tidak tahu kalau mawar ajaib itu bisa menyembuhkannya.
Oh, ini sungguh memalukan.
Ya, aku tidak tahu bahwa mawar ajaib itu benar benar ada.
Bahwa sitor yang mistis itu nyata.
Begitu banyak untuk yang tahu segalanya, Sas.
Tenanglah sedikit pada bagian mitos itu. Aku ada di sini.
Oh, benar. Maaf karena menyebutmu mitos.
Lautan itu luas, nak, dan memiliki banyak rahasia yang tenggelam.
Aku adalah pelindung laut ajaib dan juga hartanya.
Tidak ada yang disembunyikan dariku.
Saat Sesi dengan ragu mengikuti Sitor ke dalam gua yang gelap.
Dia menyadari bahwa dia tidak takut.
Sebenarnya, dia merasa terlindungi di sekitar makhluk mistis ini.
Hanya beberapa gelombang di depan, mereka menemukan terowongan vertikal yang dalam.
Pada pembukaan tabung ini.
Ada gubuk kecil.
Dan di sana terletak mawar ajaib.
Kau harus memanjat dinding ini dengan tanganmu untuk mendapatkannya.
Itu adalah tugas yang melelahkan.
Dan kau mungkin ingin melepaskannya dan jatuh kembali ke dalam kenyamanan air.
Tapi tetaplah bertekad.
Kau tahu, hanya orang Mermania yang bisa mencapai mawar ini.
Karena satu-satunya cara untuk mencapainya adalah.
Yang dalam di bawah air dan pipa yang menuju ke daratan.
Oh, aku seharusnya mendengarkan Bel dan melakukan pull up itu bersamanya.
Tapi beritahu kau apa yang sangat mistis, maksudku sitor yang mistis.
Aku berjanji padamu aku tidak akan melepaskannya.
Aku akan melakukan ini untuk ratu dan aku tidak akan jatuh kembali ke kenyamanan air.
Tidak nyaman adalah nama keduaku.
Maksudku, aku harus pergi sekarang.
Jadilah putri duyung dan buat ombak.
Sesi memulai perjalanannya menyusuri terowongan dengan mengetahui bahwa ini akan menjadi pendakian terberat dalam hidupnya.
Saat dia berangkat, ada begitu banyak pertanyaan yang dia perlukan jawabannya.
Bagaimana keajaiban itu muncul di sebidang tanah kecil.
Siapa yang menjaganya?
Apa yang dimaksud Sitor dengan air ajaib?
Apakah laut benar-benar ajaib?
Dan bagaimana Ratu Isabella terhubung dengan itu semua?
Dan pertanyaan yang paling menghantuinya.
Jika air ajaib bisa membawa siapa pun ke mawar itu, mengapa harus